Ketua MUI Ma'ruf Amin menerima permintaan maaf Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang dinilai menyudutkannya di persidangan kasus penodaan agama saat dirinya menjadi saksi pada sidang ke-8.
Kasus penodaan agama tentunya, dan hal ini disampaikan Ma'ruf di saat menerima Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan, Kapolda Metro Jaya Irjen M. Iriawan, dan Pangdam Jaya Mayjen Teddy Laksmana di kediamannya di Koja, Jakarta Utara.
Ma'ruf mengaku menghargai permintaan maaf Ahok.
ketua mui ma'ruf amin menerima permintaan maaf basuki c purnama atau ahok yang dinilai menyudutkannya di persidangan kasus penodaan agama saat dirinya menjadi saksi pada sidang ke delapan
Ma'ruf Amin di Lorong 128 Koja, Jakarta Utara, Rabu malam.
Juga terlihat Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan dan Yeni Wahid.
Menurut Luhut Panjaitan, kedatangannya untuk melakukan silaturahmi dan melakukan pembicaraan bersama Kapolda dan MUI.
Kapolda Metro pun membenarkan jika kedatangannya menemui Ma'ruf Amin adalah untuk silaturahmi dan menyampaikan kondisi saat ini yang berlangsung baik.
Pertemuannya apa, Pak?
Silaturahmi aja, tapi pakai Selain itu, Pak, ya udah ya.
Nggak ada, kami barusan tadi bicara di depan inspektor.
Sampaikan bahwa banyak investor yang masuk melakukan investasi.
Secara dengan formasi berarti tertarik sekali para investor untuk menanamkan investasinya di Jakarta secara khusus di Indonesia.
Kemudian saya sampaikan situasi ibu kota, Pak Pangdam sekalian ya menginformasikan.
Sementara itu Ma'ruf Amin menegaskan hal ini tidak ada kaitannya dengan sidang penodaan agama Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama kemarin.
Ia pun menyatakan jika dirinya sudah menerima permintaan maaf Ahok.
Ini nggak ada dikait-kait ya, ini biasa aja.
Saya ditengok karena saya kan orang tua, jadi ditengokin oleh beliau.
Anaknya lah kalau.
Ya, umat supaya tenang dan supaya umat jangan terprovokasi dan menjaga keadaan bangsa dan negara.
Selanjutnya Ketua MUI ini menyatakan agar umat Islam tenang dan jangan terprovokasi serta turut menjaga keamanan bangsa.
Fakih Haitami, Jakarta.